Sementara pertemuan Ketua Tim Pemenangan Pilpres Gerindra Sandiaga Uno dengan Wapres Jusuf Kalla pada pekan lalu.
Menyinggung peluang Gubernur DKI Anies Baswedan menjadi cawapres Prabowo Subianto.
Namun PKS mengisyaratkan lebih baik Anies fokus mengurus Jakarta ketimbang maju pada Pilpres 2019.
Wakil Ketua Majelis Syuro PKS Hidayat Nur Wahid menilai
Pembahasan nama Anies Baswedan sebagai cawapres untuk Prabowo terlalu dini.
Menurutnya hal ini perlu dipastikan melalui keterangan resmi dari Partai Gerindra, bukan dari perorangan.
PKS baru akan mengambil sikap setelah ada penjelasan resmi dari DPP Gerindra.
Petinggi PKS masih meyakini Gerindra akan duduk bersama PKS untuk menentukan posisi cawapres.
Pasalnya ada mekanisme partai yang harus ditempuh untuk memutuskan pasangan Capres-Cawapres 2019.
Dalam apel siaga pemenangan Pilgub.
Di Jawa Timur, Pak Prabowo jelas mengajak Pak Sohibul Iman untuk berparade.
Untuk melihat kesiapan dan memerintahkan untuk pemenangan.
Jadi saya kira terlalu dini untuk kemudian berkesimpulan bahwa PKS pasti mendukung.
Termasuk terlalu dini berkesimpulan bahwa cawapresnya adalah Pak Anies Baswedan.
Ini mekanisme yang masih panjang yang harus dibicarakan dan saya kira PKS akan juga memberikan sikap.
Setelah kami mendengarkan pernyataan resmi.
Dari Gerindra tentang masalah ini.